Seperti inilah kondisi aliran Kali Bekasi yang berubah warna pada Sabtu siang.
Jika dilihat lebih seksama, warna putih tersebut ternyata busa yang menyelimuti permukaan kali.
Di pintu air Bendung Bekasi di Jalan Hasibuan, Bekasi Timur, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Kejadian ini bukan pertama kalinya terjadi.
Sebelumnya, beberapa waktu lalu air Kali Bekasi juga sempat tercemar limbah dan diselimuti busa.
Menurut warga, busa putih langsung muncul secara tiba-tiba.
Tak jarang para pengendara yang tengah melintas sengaja untuk berhenti dan mengabadikan momen timbulnya busa di aliran sungai.